Kalian memang pantas berada di tempat busuk ini.
Bebaskan kami, Raka.
Tolong keluarkan kami dari sini.
Apa kesalahan kami, Raka?
Apakah kamu tidak menyadari atas semua kesalahan?
Kian Santang tidak ada, kakek.
Hampir saja kita tertangkap oleh orang tua itu.
Aku masih bisa menggunakan jurus palimunanku.
Dan aku khawatir.
Dia bisa dengan mudah menemukan tempat ini.
Tempat ini sudah dilindungi oleh mantra gaib.
Dan tidak ada satupun orang.
Yang bisa menerawang tempat ini.
Kita tinggal menunggu hari Pancawara itu tiba.
Dan setelah itu.
Apa yang kita inginkan.
tunggulah hari kematianmu
Dan itu tidak akan lama lagi.
Dan jangan pernah kau berpikir.
Untuk keluar dari tempat ini.
Saja menghalangi terawangan siapa.
Tapi bukan aku.
Kau sudah lepas dari penjara batu.
Aku tidak akan membiarkanmu.
Mendapatkan kesaktianmu kembali.
Kau tidak punya pilihan lain, Nyai. Menjadi istriku atau aku musnahkan kau menjadi asap.
Baiklah, aku bersedia menjadi istrimu. Tapi ada syaratnya.
Katakan. Kau harus memberikanku tumbal 100 gadis dan perjaka.
Supaya kecantikanku abadi.
Jangankan 100 gadis dan perjaka. 1000.
Pun akan aku turuti.
Ini adalah gadis yang ke-100.
Yang menjadi tumbal.
Untuk Nyai Ratu. Setelah ini, Nyai Ratu akan menjadi milikku.
Kalian memang pantas berada di tempat busuk ini.
Bebaskan kami, Raka.
Raka, tolong keluarkan kami dari sini.
Apa kesalahan kami, Raka?
Raden Surakerta, apakah kamu tidak menyadari atas semua kesalahanmu?
Kita seorang raja adalah wajib untuk dipatuhi. Tapi kalian.
Malah berani membangkang.

Bodoh kalian semua.
Raka, seorang raja hanyalah seorang manusia biasa yang tak luput dari kesalahan.
Jika raja melakukan kesalahan, orang-orang di sekitarnya wajib untuk menegurnya.
Dan menegur seorang raja sangatlah berbeda dengan membangkang.
Diam kamu, Surakerta.
Aku sangat tidak menyukai dengan ceramah-ceramahmu, Surakerta.
Kalian sekarang tinggal memilih. Apakah kalian mau mematuhi semua peraturan?
Nanda Prabu Surawisesa, atau kalian mau berada di dalam tempat
Ini? Jawab! Tentu aku akan patuh.
Jika Prabu Surawisesa berpegang teguh kepada kebenaran.

Namun jika tidak, aku akan tetap menegurnya.
Berarti sekarang kalian sudah berani memilih.
Kalian semua sudah berani menanggung.

Datang.
Aku tidak akan pernah sudi membantumu.
Walaupun kamu adalah adik kandungku.
Aku sama sekali tidak akan peduli terhadapmu.
Prabu Amuk Marugul yang terhormat.
Aku akan melapisi penjara ini dengan mantra gaib.
Sekarang kita pergi dari sini.
Kita harus segera pergi dari sini.
Sudah tidak ada gunanya lagi.
Kita akan celaka di sini.
Sendika Gusti Ratu.
Cepat bawa emban ini ke ruang pengobatan.
Sendika.